Ku tak akan mundur.
Ku tak akan.
Oke, ada yang mau ditanyain lagi? Karena saya
Kamu tahu sendiri kan, saya itu orangnya sibuk banget. Ya udah.
Saya bayar kamu bukan cuma buat santai-santai loh ya.
Saya bayar kamu buat kerja.
Tuhanku cinta dia.
Ku ingin bersamanya.
Udah pengen sesuatu, pokoknya gimana caranya harus dia dapetin.
Ya boleh, kopi.
Bagaimana perasaan Nona setelah beberapa hari ini?
Rifki tidak ada.
Soalnya kan biasanya kalau nona pulang itu kan dijemput sama Rifki toh.
Beta tahu nona pasti sangat merasa kehilangan toh.
Ya, karena Nona sama Rifki itu paling dekat.
Sampe-sampe melawan peraturan IPA dan IPS.
Kamu orang berdua itu tidak bisa melawan takdir.
Karena kalau takdir sudah berbicara nih.
Tahu sama isinya pun toh bisa terpisah.
Jangan ganggu nona cantik saya ya.
Ale ini kenapa so kenal sekali ya?
Kenapa ale pake beta punya bahasa?
Semesta itu toh sudah patenkan bahasa itu untuk beta.
Beta punya bahasa itu.
Tumben Mike gak mau maksa nganterin gue.
Apa mungkin karena ada Nadif ya di sini?
Baguslah kalau gitu.
Nah, mau pakai cabai tidak?
Nah, beta kasih cabe.
Satu saja ya.
Wih, rombongan dari mana ini?
Nih.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Dia kan gantiin posisi gue di cafe.
Dan dia bilang.
Dia lakuin itu demi gue.
Apa gue jelasin aja ya ke Michelle?
Kalau Mike ngelakuin itu supaya Michelle nggak perlu bayar penalti ke Madam Pretty.
oke udah because
Mbak, ya bisa tolong disambungin ke Bu Melda?
Mbak Rini, apakah Bu Melda udah bisa saya temui?
Maaf ya, Bu, ternyata Bu Meldanya sudah pulang.
Emang gak dikasih tahu kalau saya nunggu dari pagi, Mbak?
Ya udah gak apa-apa, Mbak. Besok saya akan ke sini lagi.
Tapi saya bisa bikin appointment sekarang untuk besok nggak, Mbak?
Baik, Bu, nanti akan saya catat di jam kosongnya Bu Melda ya.
Terima kasih ya, Mbak. Ya.
Sama-sama, Bu.
Jadinya gue harus.
Soalnya kalau gue ikut campur, gue takut salah ngomong.
Iya, gue ngerti kok, Fak.
Lagian kan gue emang harus selesaiin masalah gue sama Madam Pretty.
Mungkin kemarin Madam Pretty terlalu emosi.
Jadinya belum ada kelanjutan sampai sekarang.
Shell, semoga selalu ada jalan keluar ya buat masalah lo sama Madam Pretty.
Beta biarpun tidak suka sama nona yang punya kepala ini seperti batu.
Tapi beta akan siap kalau nona membutuhkan.
Beta lakukan ini semua demi beta punya kawan Rifki.
Yang selalu setia ada untuk menjaga dan melindungi nona.
Rifki pasti bangga banget punya teman kayak kalian semua.
Lo udah siap ketemu sama Madam Pretty?
Kita masuk dulu ya.
Masuk duluan ya.
Nona Riva, semangat juga.
Harus kasih motivasi itu harus begini.
Lo kenapa ngajak berantem mulu sih?
Kok ajak berantem?
Riva punya siapa?
Kalau berantem itu begini.
Eh, Riva punya siapa?
Punya siapa? Ya punya katorang semua.
kalau halnya spesial kan
Kalau gue diusir lagi gimana?
Masih berani ya datang ke kafe saya ya?
Enggak gitu, madam.
Saya ke sini malah mau nanya kejelasan tentang kontrak kita.
Yang saya nyanyi di sini.
Karena terakhir kali saya ke sini kan.
Madam suruh saya nggak nyanyi lagi.
Makanya saya nanya apa saya harus bayar penalti atau bagaimana, Pak Dok?
Kamu nggak perlu bayar ganti rugi ke saya.
Iya, tapi itu bukan berarti saya memutuskan kontrak sama kamu ya.
Iya, kontrak terus berjalan meskipun posisi kamu udah digantikan sama orang lain.
Bener-bener gak ngerti maksud Om Adam gimana ya.
Selamat malam semuanya, apa kabar kalian semuanya?
Oke, semoga kalian bisa terhibur dengan satu lagu romantis ciptaan saya sendiri.
Dia yang udah gantiin kamu untuk menyanyi di sini.
Dan karena dia, kamu bebas untuk membayar ganti rugi ke saya 200 juta.
Jadi ini maksudnya lo ngelakuin semuanya demi gue, Mike?
Di setiap doaku, di setiap air mataku, selalu ada kamu.
Di setiap kataku.
Ku sampaikan cinta ini.
Ku tak akan mundur.
Ku tak akan.
Oke, ada yang mau ditanyain lagi? Karena saya nggak punya banyak waktu buat cuma ngobrol-ngobrol sama kamu loh.
Kamu tahu sendiri kan, saya itu orangnya sibuk banget. Ya udah.
Saya bayar kamu bukan cuma buat santai-santai loh ya.
Saya bayar kamu buat kerja.
Tuhanku cinta dia.
Ku ingin bersamanya.